Selamat malam, assalamualaikum.
Selamat malam, Pak.
Silahkan duduk. Makasih, Bu. Iya.
Silakan. Ini sepertinya meetingnya serius ya.
Yaudah, Ibu siapkan minuman.
Ibu suruh bibi ya.
Ya, selamat meeting.
Terima kasih, Bu.
Baik, Pak Nino.
Kamu gimana? Udah sampai belum?
Ini kita udah sampai dan.
Semuanya baik-baik aja di sini, sayang.
Baru aja aku mau telepon kamu kabarin.
Malah kamu duluan.
Ya syukurlah kalau gitu.
Oh ya, ini sebentar lagi kita mau dijemput sama helikopter.
Supaya mau ke tempat titik tujuan itu lebih gampang.
Nah, di sana hutan belantara.
Sepertinya sinyalnya bakal jelek, sayang.
Ya aku jadi susah dong hubungin kamu.
Ya gimana sayang, hutan belantara, sinyal pasti jelek.
Aku akan terus kabarin kamu.
Dan pesan juga akan aku kirim.
Kamu juga sama ya.
Jadi ketika sinyalnya ada,
Atau mungkin bisa terhubung.
Pasti akan langsung masuk tuh pesannya.
Ya udah pokoknya kalian hati-hati di sana ya.
Aku mau titip pesan sama kamu sama Randy.
Kalau misalkan kamu mau kabarin Andin.
Soalnya kondisi Andin lagi drop banget.

dan aku juga pasti kabarin andi ya
dan aku juga pasti kabarin andi ya
Ya udah, terus kabarin aku ya.
Saya ingat kalau tadi pagi.
Ibu saya itu melihat anak kecil.
Sedang berlari ke arah bukit ke sana.
Nah, dia sedang mengejar sosok laki-laki.
Tapi cepat sekali. Nggak.
Kalau kita lihat ke sana.
cepat cari lagi sana ya
Vitamin buat Andin.
Nanti Kiki aja yang kasih.
Obatnya ke Mbak Andin ya, Mbak ya.
Gitu Mbak Mici istirahat bentar.
Ya sebenarnya aku nggak capek sih, Ki.
Cuman aku lagi kepikiran.
Angga sempat telepon aku, dia bilang.
Di sana tuh medannya berat banget.
Ya untuk sekarang sih belum tahu, Ki.
Aku nggak mau Andi nanti.
Jadi mikir berlebihan terus jadi kepikiran.
Kalau hal itu untuk sementara.
Jangan kasih tau Mbak Andin dulu.
Sama Kiki minta buat.
Mbak Mici jangan capek-capek ya.
Jaga kesehatan juga ya.
Jangan sampai nanti Mbak Mici.
Tante Michi jangan sakit.
Aku juga kayaknya mikir mau nginep aja deh, Ki.
Iya, boleh, Mbak.
Boleh banget, Mbak.
Yaudah kalau gitu Kiki mau kasih obatnya ke Mbak Andin ya.
Cepetin ke mama.
Atau nggak.
Ya, aku kabarin Catherine dulu deh.
Ini belanjaan segini banyak.
Kalau dimasak siapa yang makan?
Randy juga lagi nggak ada.
Kalau saja aku punya menantu.
Yang bisa nemenin aku buka puasa.
Kalau nggak ada Randy.
Kan enak yo.
Tapi ini nggak ada.
Randy ini udah sampai apa belum?
Sih? Aku telepon aja.

Kamu udah sampai apa belum?
Kok kamu nggak ngabarin mama yo?
Tadi aku lagi sibuk buat koordinasi intim, Ma.
Ini sekarang aku udah sampai bandara.
Bandara yang paling dekat dari titik di mana pesawat yang ditumpangi Pak Al menghilang, Ma.
dan ini kita lupa ya mbak ya
Kita lagi nungguin helikopter untuk dijemput, Ma.
Mamaku jadi khawatir deh.
Ma, udah, Mama tenang aja.

insya allah aku bakal baik baik aja kok ma

Lagi kan aku juga didampingi sama tenaga profesional.

Ya Mama cuma bisa bantu doa ya, Ren.
Semoga kamu itu diberi keselamatan.
Dan diberi petunjuk Pak Aldebarannya.

Ma.
Mau, mau masak, kenapa emangnya?
Gini Ma, kalau Mama nggak sibuk, Mama kirimin makanannya ke rumahnya Bu Andin.
Dan orang-orang yang di rumahnya pun lagi pergi katanya ke puncak.
Oh gitu, Ren. Ya Allah, kasihan amat.
Ya udah kalau gitu nanti Mama masakin.
Jadi sebelum buka puasa, masakannya udah Mama bawa ke sana.
Iya, nggak apa-apa dong, Ren. Lagian Mama juga sendirian, kadang-kadang suka bete deh di rumah.
Iya, yaudah. Makasih ya, Ma.
Ya udah, kamu hati-hati ya, Ren.
Iya ma, insya Allah.
Aduh, kalau gini aku jadi semangat masak nih. Ah, udah, lagi aja.
Mau ngapain lagi datang ke sini?
Hah? Ada apa lagi?
Harusnya lo seneng gue di sini.
Dan gue punya sesuatu buat lo.
Ada sesuatu yang pengen gue tunjukin sama lo.
Lo perhatiin baik-baik.
Gue berhasil bikin Rena hilang.
Dan kayaknya dia masuk ke dalam satu lubang di daerah sana, Sa.
Dan rencana gue berhasil, Sa.
Terus dari sana gue buru-buru ke sini buat nunjukin itu ke lo.
Lo tenang aja, Sa.
Lo aman dari tuduhan itu.
Ya, tapi kalau Nino tahu gimana, bisa gawat, Rick.
Lo tuh kenapa sih?
Selalu ngambil keputusan sendiri.
Gak pernah ngobrol sama gue rundingan dulu gitu.
Ya, gue cuma pengen ngasih sedikit pelajaran aja ke Nino.
Itu membuktikan kalau dia nggak becus buat jaga anak, Sa.
Dan sekarang Reina.
Ini tuh semua gara-gara lo, Rick.
Harusnya lo berterima kasih sama gue.
Dengan apa yang gue perbuat ini.
Itu memperberat Nino untuk mendapatkan hak asuh Rena lagi.
Itu kan yang lo mau.
Lo pengen Nino lebih perhatian ke Keisha daripada Reina.
Walaupun itu menyakitkan gue, Sa.
Gue gak mau tahu ya, Rick.
Lo selamatin Rena sekarang.
Jangan sampai Rena kenapa-napa.
Gue bakal selamatin Rena.
Cepetan.

Im, kagak si Putra.
Emang udah nggak salah lagi dah.
Emang Uya udah yang paling berdedikasi di sini.
Layang-layang jatuh di batu.
Selamat sore, Pak Uya. Sore.
Ini loh Pak Uya.
Dapat pesan dari Randy anak saya.
Katanya Bu Andin sakit.
Ini saya mau kirim makanan.
Oh begitu. Ibu Andin sih ada di dalam, Bu.
Biarin Uya bantuin ya, Bu.
Iya, boleh, boleh. Terima kasih, Pak Uya.
Pantes tadi suaranya kok Kiki nggak asing.
Ternyata calon mertuanya.
Tante, apa kabar Tante?
Ayang Kiki senyum manis begitu.
Coba kalau mau Uya, nggak semanis itu.
Ngapain sih? Ngapain manis-manis ke situ?
Ini Ki ada.
Ini tante bawa masakan.
Katanya Bu Andin kan lagi sakit.
Tadi Randy pesen dibuatin masakan.
Terima kasih banyak.
Nanti Kiki kasih tahu ke Mbak Andin ya, Tante ya.
Tapi sebelumnya harus dipanasin dulu ya.
Dari baunya aja masakan.
Calon mertua Kiki ini kan.
Udah pasti gak ada duanya.
Eh, ini nanti taruh di dapur ya.
Ini ada buat Pak Uya juga.
Tapi sebelumnya dipanasin juga ya.
Nanti buat sahur juga loh, Pak Uya.
Nggak dapat senyum ayang Kiki tapi dapat makanan buat buka puasa.
Kembang selasi di dalam peti.
Terima kasih Mami Mayang yang baik hati.
Sama-sama Pak Uya.
Iya.
Mbak Andin, alhamdulillah kata Mbak Mici tadi keadaannya udah mulai membaik kan.
Mas Randy apa kabar, Tante?
Ini kebetulan sekali, Ki.
Tante mau bicara banyak mengenai Randy.
Tante pengen curhat sama Kiki.
Dengan senang hati Tante Kiki mendengarkan cerita Tante.
Kamu di mana?
Rena.
Nah.
ya allah rena
Ya, udah.
Sayang, udah. Ya Allah.
g winkin lumang aja
healthy apa sih ya
Ketemu, aku akan lebih jauh dari dia. Karena sekarang.
tunggu dulu ya
Andin tahu, Andin pasti sangat.
Ya Allah, tolong jangan jauhkan aku dari Rena ya Allah.
Udah sayang, udah.
Gue bisa masuk penjara gara-gara ngabisin nyawa kakak tiri gue.
Habis gue kesel, dari kecil dia selalu ngerebut apa yang gue punya.
Udah gede, suami sama anak gue direbut juga.
Ya kan gue nggak tahan lagi. Ya udah gue habisin aja.
Semoga hubungan Keisha dan Rena nanti gak seperti itu.
Takut ya, Nak ya.
Saya, ya Allah.
Paling sedih ya.
Aku bikin Om Baik khawatir sama aku ya.
Maaf ya, Om Baik.
Udah, enggak.
Gak usah sedih lagi ya, gak usah nangis ya.
Baik gak salah.
Aku yang salah.
Tapi aku boleh minta sesuatu nggak, Om Baik?
Om Baik pasti kasih.
Om Baik tolong jangan kasih tahu mama ya.
Om Baik jangan kasih tahu mama kalau aku jatuh.
Aku gak mau lihat mama nangis.
Nangis.

Mama gendong ya.
Energi Andin sebagai ibu yang melindungi anaknya begitu besar.
Sampai ke Rena yang menjaga mamahnya.
Yang membuat Rena semakin sayang.

Yolanda, nanti waktu Pak Amar datang.
Kamu suguhin aja makanan buat dia, ya.
Ya biar hatinya luluh sama kamu.
Ya biar dia ya udah.
Oh, ibu belum makan?
Ya tunggu kamu dong, Nak.
Kalau ibu udah lapar mau tinggal makan aja, Bu.
Gak usah nungguin aku.
Pak, ini untuk nasinya.
Ya.
Segini cukup, Pak?
Terima kasih ya.
Ibu. Nah. Kamu tuh kenapa sih?
Terima kasih loh kamu sudah menyendoki.
Makanan untuk ibu saya.
Untuk ambil sendiri.
Yaudah, silakan.
Kamu juga makan ya.
Makasih, Tante.
Makan malam ini.
Kita akan meeting dengan Pak Nino.
Lanjutan dari kasus yang pengen.
Tapi bagaimana untuk kasus KDRT, Pak?
Bukankah kita datang ke sini untuk
Mengurus kasus tersebut.
Oh jelas, nanti kita akan bahas setelah ini.
Tapi yang paling penting menurut saya.
Sekarang Pak Nino.
Karena kita nggak tahu kan.
Kebetulan banget kalau kita ketemu sama Pak Nino.
Kita makan dulu baru.
Bahas itu.
Oh iya, betul Ibu, betul.
Ibu harus nikmatin makanan yang dia kasih.
Yuk, selamat makan, kita berdoa dulu.
Kamu pimpin doa.
Saya nggak bisa, Pak. Kamu aja.
Saya belum bisa juga, Pak.
Ya udah kamu aja, Nak.
Allahumma barik lana.
Ya Allah, terima kasih.
Atas kebersamaan ini.
Dan semoga selalu diberkahi.
Untuk hidangan malam ini.
Yang penuh syukur.
Kenapa?
saya emang udah gak makan nasi pak
Udah waktunya berbuka.
Pak, ada roti, Pak.
Ya Rahman ya Rahim.
Yang Maha Mengetahui.
Berikanlah petunjuk kepada kami.
Pertemukanlah kami dengan Pak Aldebaran.
Dan kami sangat memohon.
Kepadamu ya Allah.
Dan selamatkanlah beliau di mana pun berada.
Saya cuma mikirin Pak Al.
Gimana ya keadaan Pak Al?
Yang terjebak di hutan belantara seperti ini.
Kayak gini loh kondisinya.
Ya kalau sekarang nanya sama gue kayak begitu, gue juga bingung dong.
Tapi satu hal yang pasti.
Al itu orang baik.
Dan pasti mendapatkan hal baik juga.
Sekarang kita cuma bisa ngedoain aja.
Terbaik, mudah-mudahan dilindungi sama Allah.
Dan kita berusaha.
Lupa mau ngabarin istri gue.
Rena gimana ceritanya kok bisa Rena jalan jauh sekali?
Padahal kan tadi udah janji sama Ancus sudah begini.
Mau duduk diem di dalam tenda.
Renanya nggak ada.
Tadi ada anak kecil yang bilang ke.
Aku. Kalau aku.
Itu.
aku mau jatuh
aku mau jatuh
Kamu ditungguin sama papa.
Benar kamu lihat papa.
Aku lihat sendiri kok.

aku mau jatuh

Aku.

kan kamu jatuh
Oma juga yakin itu pasti papa ya.
Sudah pulang. Dia pasti nungguin kita.
Ibu Rosa tenang ya.
Sepertinya itu bukan Al.
Ya, dan Rena gak pernah salah.
Tadi ngeliatnya di mana Oma juga mau ketemu.
Itu pasti Al.
Mirna, tolong bawa Rena ke kamar ya.
Udah waktunya bobo.
Udah waktunya bobo.
Bersih-bersih dulu ya, sayang.
Opa dulu sini. Om baik, om baik belum? Om baik belum?
Mimpi yang indah ya.
Ya, besok kita ketemu Papa Al.
Kita ketemu kamu.
Yakin ketemu.
oma juga yakin dari minggu ini
ingin lagi masuk
Saya minta Bu Rosa jangan cepat mengambil kesimpulan dulu, Bu Rosa.
Ya, kita tetap berharap.
Tapi jangan terlalu cepat ngambil kesimpulannya. Kalau.
jangan terlalu cepat mengambil kesimpulannya
Kalau kita lihat dari berbagai kemungkinan yang ada dan kita ambil yang terburuk.
Memang kemungkinan besar ada orang yang ingin menjebak kita.
Karena kemarin Riza sempat lihat ada orang yang motret-motret Rena dan Mirna.
Dan juga rumah ini.
Jadi pada saat Riza deketin, orang itu buru-buru pergi.
Dan dia pergi naik motor plat B, plat Jakarta.
Saya sempat mengejarnya, tapi saya kehilangan jejak.
Tadi juga ada orang asing yang masuk ke kamar kita, Pak.
Mencoba untuk dekati Keisha.
Kalau tadi aku lihat selewat seperti orang asing perawakannya.
Pakai baju hitam-hitam, pakai topi, dan dia pakai masker.
Aku juga udah bilang sama.

Sinyal.
jangan pakai k championships isnin

Iya, tadi saya udah coba telepon mama saya, tapi memang susah sinyal di sini.
Kirain ngabarin Catherine.
Ais, pakai repot-repot kamu Mirna.
Di luar agak dingin, Om, biar anget.
Dan saya boleh bicara sebentar sama Om?
Saya bener-bener ngerasa bersalah banget, Om.
Berapa kali saya udah lalai soal jaga Rena.
Andin udah amanahin banget ke saya untuk jaga Rena.
Benar tadi saya mau ngomong sama Bu Bos juga, tapi.
Yang tadi Rena bilang juga.
Jangan kasih tahu Mama Andin.
Karena Andinnya juga lagi sakit kan, Om.
Jadi saya juga nggak enak mau ngomong sama Andin.
Udah, Mirna, udah gak usah.
Saya lihat kamu ini memang sudah maksimal.
Kita harus lebih.
Lebih waspada aja.
Menghadapi segala kemungkinan yang terjadi.
Yang ada sekarang itu di luar kendali kita.
Kita nggak punya kendali sama sekali.
Kamu gak usah.
Gak usah sedih.
Seperti saya bilang tadi.
Harus siaga, waspada.
Saling jaga satu sama lain.
Kamu jangan mikir macam-macam.
Kalau gitu saya mau cek Rena dulu.
Takutnya belum tidur.
Selamat malam, Pak.
Ini sepertinya meetingnya serius ya.
Yaudah, Ibu siapkan minuman.
Ibu suruh bibi ya.
Ya, selamat meeting.
Terima kasih, Bu.
Baik, Pak Nino.
Karena Pak Nino sudah hadir di sini.
Yang kita langsung aja untuk memulai meeting.
Saya ingin menjelaskan sama Pak Nino sekali lagi.
Tujuan kita pertama adalah mendapatkan hak asuh Rena.
Dengan tindakan dan keteledoran dari Pak Nino barusan.
Itu bisa memberatkan kita.
Memberatkan Pak Nino.
Dan itu adalah kelalaian.
Pak Nino sebagai orang tua.
Itu mempunyai kekuatan.
Untuk mengasuh Rena.
Mempunyai banyak peluang.
Untuk menjatuhkan kita.
Secara hukum Ibu Andin sangat pantas.
Untuk memenangkan hak asuh Rena.
Salah satu sekarang.
Kelalaian Pak Nino.
Itu bisa menambah kesulitan.
Untuk Pak Nino mendapatkannya.
Maka dari itu.
Untuk Pak Nino tidak lalai lagi.
Dan betul-betul memperhatikan.
Sampai pada waktunya tiba.
Dan sejujurnya saya masih berharap.
Agar kasus ini bisa diselesaikan secara kekeluargaan.
Tidak harus melalui persidangan.
Karena biar bagaimanapun.
Hati ke hati antara Ibu Andin dengan.
Pak Nino.
Aku
dengan pak nino
dan dengan pak nino